Terima kasih Anda masih bersama kami.
Memperoleh pendidikan dan keterampilan tak hanya dapat dilakukan di sekolah.
Mengembangkan minat, bakat, dan keterampilan seseorang juga bisa dilatih dalam suatu komunitas belajar.
Di Kota Bandung, Jawa Barat, beberapa komunitas belajar mempunyai cara yang menarik untuk mengembangkan potensi seorang anak.
Belajar dan bermain, itulah teknik yang diterapkan di komunitas ini.
Yang lebih menarik lagi, semua itu dilakukan secara gratis.
Inilah salah satu kegiatan yang diselenggarakan di Rumah Bintang, salah satu komunitas belajar yang ada di Kota Bandung.
Peralatan dari ember bekas dan galon air bekas disulap menjadi alat musik perkusi menarik.
Kegiatan lainnya adalah paduan suara untuk mereka yang ingin menyalurkan hobi menyanyi.
Tari Jaipong menjadi salah satu kegiatan favorit.
Rumah Bintang juga pernah menyekolahkan salah satu anak yang berbakat tari dalam sebuah sanggar tari.

Rumah Bintang bukanlah sebuah sekolah, bukan yayasan, juga bukan tempat kursus.
Rumah Bintang hanyalah sebuah ruang untuk anak-anak bermain dan belajar.
Menyalurkan bakat dan minat anak-anak sekaligus mengalihkan perhatian mereka dari pengaruh negatif pergaulan remaja.
Sejak 2004, Rumah Bintang konsisten melakukan kegiatan tersebut.
Para pengajar di Rumah Bintang adalah sukarelawan yang umumnya pekerja.
Rumah Bintang dibangun atas pengalaman sang penggagas, Niki Suryaman,
Yang merasa banyak hal yang dibatasi dalam sebuah sekolah formal.
Sehingga terasa kurang menyenangkan.
Saya dulu nggak merasakan itu gitu loh. Jadi ya saya coba bikin ruang di mana ya saya anggap lebih menyenangkan.
Berusaha untuk lebih menyenangkan buat setiap anak gitu loh.
Ya karena juga yang saya pahami juga kalau setiap anak juga punya potensi ya, punya potensi, punya kecerdasan bawaan.
Selain Rumah Bintang, komunitas belajar lainnya adalah
Ruang Mimpi yang baru berkegiatan sekitar 3 tahun.
Para pengajar di Ruang Mimpi berasal dari kalangan pemuda wilayah sekitar.
Yang peduli pendidikan adik-adik mereka di wilayahnya.
Umumnya, para pengajar itu masih usia SMA.
Cara belajar juga didesain senyaman mungkin agar anak-anak betah belajar.
Kita buat zona nyaman di ruang ini buat si anak-anak itu.
Kita bikin zona nyaman seperti ketika mereka di sini.
Saya ngebuat si anak pengen belajar apa.
Hari ini kita tanya ke si anak pengen belajar apa.
Tentang sejarah, kita buka sejarah tentang apa? Sepak bola gitu.
Kita nggak ada kelas kayak misalkan hari ini harus belajar sejarah semua, tidak.
Jadi anak di sini tuh tidak dipaksa untuk belajar yang mereka tidak sukai.
Ada pula relawan asing yang mengajar salah satu kelas bahasa Inggris di Ruang Mimpi.
Tak hanya memberikan ilmu, namun anak-anak anggota komunitas juga dirangsang untuk mengembangkan minat mereka. Mengembalikan semangat untuk kami.
Sinta yang memiliki minat pada sastra puisi.
Puisi menurut saya menarik.
Terus bisa membawa kita jadi paham gitu apa unsur itu isi puisi.
Sejumlah fasilitas yang ada seperti televisi dan buku-buku adalah hasil sumbangan donatur.
Yang peduli dengan kegiatan positif di Ruang Mimpi.
Sementara untuk mendanai sewa bangunan yang mereka tempati saat ini,
Para remaja tersebut berusaha mandiri dengan berjualan ala kadarnya.
Memegang teguh konsistensi dan idealisme dalam dunia pendidikan dengan biaya yang minim tentu bukan hal mudah.
Namun tekad kuat dan niat mulia menciptakan generasi yang lebih baik patut dicontoh.
Para pendidik ini berharap suatu saat anak-anak ini dapat tumbuh di mana pun.
Sesuai dengan kecerdasan dan minat mereka tanpa melupakan etika sosial dalam kehidupan bermasyarakat.
Mustika Ningdiah, Bandung.